Sudah 20 hari kelompok bersenjata Egianus Kogoya menyandera pilot Susi Air Kapten Philips Mark Martens di Distrik Karo, Kabupaten Nduga, Papua.
Panglima TNI Yudo Margono mengungkap kendala untuk melakukan upaya pembebasan karena kelompok bersenjata tersebut kerap berpindah tempat dan berbaur dengan warga.
Karena ini bukan juga dalam situasi khusus.
Jadi saya melaksanakan tugas yang selama ini sudah tergelar baik pasukan pengamanan perbatasan maupun pasukan yang BKO Polri yaitu Damai Cartenz.
Kita optimalkan prajurit yang berada di sana.
Karena yang kita hadapi juga bukan musuh yang tetap kemudian bisa berhadapan, bukan.
Jadi gerombolan yang tempatnya berpindah-pindah dan bersama-sama dengan penduduk.
Ini kan tidak mudah untuk mengambil dari penduduk ini.